Iyalah, bokap gua sakit.
Nyokap gue pasti kelimpungan buat nyari duit buat beli obat.
Iya, kenapa lu kagak langsung aja pulang ke rumah?
Gue takut, Lam.
Gua takut nggak diterima sama warga kampung, Lam.
Mereka pasti nolak kedatangan gua.
Padahal gue mau tobat lah.
Jadi Bang Sulamnya nggak ada, Pok?
Kagak ada, Pak.
Memangnya ada penting banget sama Bang Sulam?
Saya butuh bantuan Bang Haji.
Karena si Dudun anak yatim di tempat saya itu kecelakaan.
Kakinya patah, Pak.
Terus keadaannya gimana sekarang?
Kalau kakinya si Dudun nggak dioperasi, patahannya itu bisa menimbulkan rasa sakit yang lama, Pok.
Terus kalau dioperasi, rumah sakitnya minta uang muka 3 juta.
Ya Allah, cuma benerin tulang aja sampai 3 juta.
Mahal amat ya.
Ya udah deh, nanti ayah sampein sama Bang Sulam.
Sekarang Bapak balik aja ke rumah sakit.
Ya udah, Pok, permisi. Assalamualaikum.
Ya Allah, kesian banget ya.
Astagfirullahaladzim. Si Dudun mau dioperasi.
Kasian banget tuh anak ya.
Katanya perlu biaya 3 juta.
Gue kan habis belanja.
Bantuin kenapa, Bang?
Ya ada sini ada.
Cuman kan kagak cukup segitu.
Kalau enggak pakai gelang roh aja deh.
Biar ini dijual aja, Bang.
Terus nanti kalau abang ke ATM belum tentu ada duitnya.
Kalau jual gelang emas, kudu ke tokonya dulu.
Nggak keuber dah.
Gua ambil ke ATM aja ya, biar cepet.
Ya udah deh, Bang.
Yaudah kalau gitu ya, gue berangkat ya.
Ngapain si Sulam naik motor ngebut begitu?
Ini pasti ada apa-apanya.

Masih ingat gua? Iya.
kita greatest day keindahan kehamilan dua ribu tujuh belas
Gua nggak bakalan malah.
Tegang.
Gua mau ngucapin selamat sama lu, Met.
Gue kan cuman ngejalanin nasib doang, Dar.
Itu dia yang pengen gue pelajarin dari lo lah.
Gua pengen belajar tentang lu.
Tapi gue kan bukan guru.
Gua tahu Lam, lu bukan guru.
Tapi pengalaman-pengalaman hidup lu.
Siapa tahu bisa jadi guru buat gua.
Lihat tuh. Itu siapa tuh?
Itu kan si Badar.
Yang sama si Haji Sulam.
Badar itu kan preman.
Terus ngapain tuh Haji Sulam sama dia?
Agak salah feelingnya.
Buat kepentingannya dia.
Bahaya kalau si Badar balik lagi ke kampung kita.
Jadi lu mau pulang ke rumah?
Nyokap gue pasti kelimpungan buat nyari duit buat beli obat.
Lu kagak langsung aja pulang ke rumah?
Gue takut, Lam.
Gua takut nggak diterima sama warga kampung, Lam.
Mereka pasti nolak kedatangan gua.
Padahal gue mau tobat, Lam.
Dar, gue seneng banget ngedengarnya.
Lu mau tobat.
Itu artinya hidayah udah turun nih ke lu nih.
Dar, ya. Lu tobat kan karena Allah.
Urusannya sama Allah.
Gak ada urusan sama orang orang.
Gua malu sama masa lalu gua lah.
Dar, kalau udah niat, kudu bulat, jangan setengah-setengah.
Ntar ujung-ujungnya lu malah dosa.
Dah, sekarang gini aja.
Lu pulang ke rumah orang tua lu.
Temuin tuh dia.
Ntar kalau ada apa-apa, lu temuin gue deh.
Rumah lu masih yang dulu kan?
Itu rumah lama.
Sekarang udah ditempatin Sobari.
Gua pindah deket masjid.
Itu bekas rumahnya si Darno.
Nah, dia jual ke gue.
Dia pulang ke Jawa.
Tahu kan lo?
Tahu, tahu, tahu, tahu.
Gua cabut dulu ya.
Kalau Allah sudah membukakan pintu hidayah.
Gak peduli preman.
Hatinya pasti terbuka.
Jadi nih rupanya nih ya.
Si Sulam sekarang nemuin si Badar.
Anaknya si Aneng jagoan tengik itu.
Di pertokoan depan.
Gua kata juga ape.
Pan bener yang gue omongin.
Si Sulam diem-diem raja preman.
Pantesin aja tadi dia naik motor tuh ya.
Kenceng banget, ngebut. Iya.
Iya, tapi dia tetap saja kagak ngaku.
Kayak gila tuh si Sulam.
Jadi udah jelas ya, si Sulam tuh nemuin Badar.
Siapa yang kagak kenal sama si Badar?
Kalau dia sama bapaknya sendiri.
Juga udah taat ngadepin dia.
Makanya dia diusir dari kampung ini.
Terus sekarang gimana dong Pak Haji?
Ya, lo berdua jangan diem aja dong.
Lu sendiri kan yang ngeliat.
Pakai mata lu sendiri.
Kita sekarang mesti bergerak.
Kalau si Sulam macam-macam.
Kita sikat dia.
Sampai dia kagak berkutik.
Ini urusan lo pada deh ya.
Gue udah taat sama lu pada.
Mohon diterima uang ini.
Biar si Dudun segera dioperasi.
Terima kasih atas bantuannya, Pak Haji.
Yang penting dia cepat sembuh deh.
Ayo kita sama-sama berdoa buat si Dudun.
Supaya si Dudun cepat sembuh.
Dan juga kita berdoa buat.
Pak Haji Sulam dan keluarganya.
Supaya Pak Haji Sulam dan keluarganya.
Dan selalu di bawah lindungannya.
Gua harap lu berdua.
Awasin gerak gerik si Sulam.
Dan rumah Bang Anen juga diawasin.
Warga harus siaga.
Kalau sampai si Badar pulang.
Tenang, Pak Haji.
Semua udah diatur.
Kita jangan sampai kecolongan.
Itu udah pasti, Pak Haji.
Kalau ada bukti.
Langsung kita gerbek tuh rumahnya Haji Sulam.
Biar nyaho dia.
Gua udah punya bukti.
Gua mergoki si Sulam.
Ngobrol sama orang yang.
Kagak ada cakep cakepnya.
Udah mukanya hancur.
Itunya Pak Haji.
Lu berdua tenang aja.
Si Sulam sebentar lagi.
Tidak akan bisa menyembunyikan jati dirinya.
Kedoknya bakal kebongkar.
Aye juga yakin.
Bakal ada petunjuk buat kita.
Apalagi kalau si Badar itu.
Sampai berani pulang ke sini.
Itu sudah pasti kagak salah lagi kan?
Ya udah deh.
Ini sudah ajan.
Kita ke masjid dulu ya.
Biar pahalanya gede.
Pak Ji.
ya udah deh
ya udah deh
ya udah deh
ya udah deh
ya udah deh
Sampai.
ya udah deh
Sampai jumpa.
ya udah deh
Sampai jumpa.
ya udah deh
ya udah deh
ya udah deh
ya udah deh
ya udah deh
ya udah deh
Sampai jumpa.
ya udah deh
ya udah deh
ya udah deh
Sampai jumpa.